Kabupaten Gorontalo punya cara unik untuk memberikan sanksi bagi PNS-nya yang telat.
Aparatur sipil negara akan terkena sanksi moral yang diterapkan Bupati Gorontalo.
Yakni harus memakai rompi ala tahanan KPK.
Yang dinamakan Rompi Anti Terlambat Peningkat Kinerja atau Rombak.
Para PNS Kabupaten Gorontalo mengaku sudah mengetahui adanya sanksi jika terlambat masuk kantor.
Namun mereka tak menyangka hukuman mereka kini bertambah dengan memakai rompi seperti pesakitan KPK.
Rompi sanksi ini berwarna biru terang.
Dengan bagian belakang bergambar jam yang menunjuk pukul 8.15 waktu Indonesia.
Tengah, yakni jam masuk kantor.
Selain itu tertera pesan moral dengan tulisan Duta Disiplin.
Rombak atau rompi anti terlambat peningkat kinerja ini harus dikenakan PNS yang telat.
Mereka harus menahan malu hingga jam kerjanya berakhir.
Sanksi moral ini dijatuhkan kepada PNS Kabupaten Gorontalo setelah Bupati melakukan evaluasi daftar hadir.
Hasilnya cukup mencengangkan.
Hampir 50% pegawai tidak disiplin, terutama terkait keterlambatan.
Alhasil, Bupati Gorontalo menyediakan rompi eksklusif khusus bagi PNS yang terlambat datang ke kantor.
Rompi anti terlambat ini cara saya, cara kita untuk agar supaya pegawai negeri kita itu benar-benar disiplin waktu.
Dan kelihatannya kalau hanya tercatat begitu saja, itu tidak memberi makna.
Tapi kalau pakai itu ya malunya itu yang kita harus tumbuhkan.
Dan ternyata itu sukses.
Baru awal saja, tadinya terlambat itu kurang lebih 40%.
Terakhir itu tinggal 10% yang terlambat.
Diharapkan dengan adanya tambahan sanksi moral, kinerja dan kedisiplinan PNS di Kabupaten Gorontalo bisa meningkat.
Terutama mengenai kebiasaan buruk terlambat datang ke kantor.